Sorotan berikutnya, Saudara, polisi menangkap pemilik akun TikTok Galih Los terkait kasus penistaan agama dalam video konten media sosialnya.
Galih Los 3 ditangkap di rumahnya di kawasan Kampung Burangkeng, Bekasi, Jawa Barat pada Senin 22 April lalu.
Saat ditangkap, Galih Los mengaku membuat konten seperti itu untuk menarik jumlah pengikut dan ingin mendapatkan endorse di akun TikToknya.
Polisi telah menetapkan Galih Lo sebagai tersangka.
Galih diduga telah melakukan persangkaan pasal, yaitu dengan sengaja mendistribusikan informasi elektronik yang sifatnya menghasut orang lain.
Dan ataupun penodaan terhadap satu agama yang ada di Indonesia.
Galih pun terancam dengan pidana penjara paling lama 5 tahun.
Perkenalkan, nama saya Galinova Laji Prakoso.
Saya di sini ingin meminta maaf kepada.
Atas kejadian yang telah saya buat.
Dan membuat kegaduhan di sosial media.
Sekali lagi saya meminta maaf sebesar-besarnya.